Richard Eliezer dituntut 12 tahun penjara, sementara itu Putri Candrawathi dituntut 8 tahun penjara.
Ada sejumlah respons dari masyarakat terkait dengan hal ini.
Dan kita akan bahas bersama pada hari ini, siang ini dengan Guru Besar Hukum Pidana Universitas Jenderal Sudirman,
Hibnu Nugroho yang sudah tersambung melalui sambungan Zoom.
Selamat siang Prof. Hibnu.
Masih lekat sekali ya diingatan kita ketika kemudian JPU ini membacakan tuntutannya.
Baik itu kepada Putri Candrawati maupun kepada Richard Eliezer.
Ini kemudian menuai apa ya, banyak sekali tanggapan, bahkan di ruang sidang hakim harus menyetop sementara begitu proses persidangan.
Nah, kita fokus dulu kepada kemudian tuntutan yang diberikan kepada Richard Eliezer.
Ada 12 tahun penjara begitu.
Namun yang disoroti adalah bagaimana kemudian Richard.
Sementara itu di sisi lain juga merupakan pelaku yang melakukan eksekusi tembakan tersebut.
Kalau dari kacamata hukum, apakah ini kemudian tuntutan yang disampaikan oleh JPU ini sudah bisa dinilai adilkah begitu, Prof?
Jadi begini, bicara justice kolaborator, itu kalau kita lihat perkembangan ilmu hukum.
Di common law dibawa ke Indonesia sebagai buah reformasi bahwa ketika itu orang takut untuk melaporkan.
Ketika itu orang takut untuk menjadi saksi.
Dalam hal inilah maka lahirlah Undang-Undang LPSK untuk melindungi siapa pun yang menjadi saksi.
Tidak menjadi ada suatu ketakutan.
Akhirnya juga ada justice kolaborator.
Itu adalah suatu perkembangan di mana ketika saksi yang berani melapor dan mampu berkontribusi dalam penguapan perkara.
Berkontribusi, maka akan diberikan reward.
Itu. Ribet.
Nah, dalam konsep inilah maka dituangkan dalam Undang-Undang LPSK pasal 10.
Nah, GC kalau kita lihat di dalam undang-undang itu dikatakan bahwa ketika seorang sudah dinyatakan GC,
Dan diakui oleh.
Penuntut umum yang merupakan rekomendasi dari LPSK adalah berarti diakui.
Dengan demikiannya hukumannya ringan.
Karena ringan, suatu tindak pidana sebagai GC akan mendapatkan hukuman yang paling ringan.
Artinya kalau dalam kasus hukum ini definisi paling ringan itu kalau memang kita hanya melihat satu sisi.
Dan memang kemarin juga disampaikan JPU ya Prof ya bahwa posisi Richard ini sebagai JC.
Itu juga merupakan satu hal yang meringankan hukumannya begitu.
Meringankan tuntutannya ya.
Tapi kalau kita bicara definisi ringan itu seharusnya berapa tahun, Prof?
Nah, kan terminologinya dalam kasus ini, Mbak.
Dalam kasus ini kayaknya jaksa agak problem.
Agak problem saya melihatnya.
Kalau lihat dalam pertimbangan tuntutan, dia merekomendasi GC.
Kalau JC itu dianggap yang meringankan semua.
Kalau kita kembali pada letterleknya.
Tapi kenapa ada yang memberatkan?
Nah, begitu eksekutor itu menjadi yang memberatkan.
Jadi ada dilematis saya melihatnya kejaksaan.
Oleh karena itu kemarin tafsirnya jaksa menggunakan adalah hukuman yang maksimal, yaitu FS.
Ketika FS itu seumur hidup, maka hukuman yang ringan bagi Eliezer adalah 12 tahun.
Patokannya seperti itu.
Nah, kalau kita lihat undang-undangnya sepertinya bukan.
Ini ada suatu kegambangan, kegalauan ya.
Ketika ditentukan sebagai DC, ternyata dia sebagai pelaku.
Pelaku eksekutor lagi, Mbak.
Nah, di sinilah yang akhirnya menjadi ini DC atau bukan.
Nah, ini kembali.
Kalau kita kembali pada asalnya ya.
Asal negaranya itu adalah di situ adalah kontribusi memberikan hukum paling ringan.
Tapi mungkin di Indonesia ada catatan lain.
Itulah perkembangan dinamika hukum dalam Indonesia.
Kita menghormati semua, Mbak.
Dan itu pun yang juga tadi sempat disampaikan ya Prof ya.
Sempat ada konferensi pers dari pihak kejaksaan.
Begitu di mana Kapus Penum itu juga sudah menyampaikan.
Ada sejumlah pertimbangan-pertimbangan.
Begitu hingga akhirnya tuntutan tersebut disampaikan oleh jaksa penuntut umum.
Dan itu pun juga disampaikan oleh Jampidum tadi.
Nah, melihat respons.
Dari pihak kejaksaan.
Terkait dengan tuntutan yang kemarin dibacakan.
Ini apakah kemudian sebagai bentuk untuk meredam begitu, Prof?
Artinya untuk memberikan tafsir.
Tafsir penuntut umum adalah sebagai antara pidana yang maksimal.
Kemudian RE adalah sebagai pidana yang rewardnya.
Itu bukan memberikan JC, Mbak.
Dia akan dihukum seumur hidup.
Atau paling tidak 20 tahun.
Ini yang menjadikan reasoningnya.
Jadi karena Eliezer itu adalah sebagai DC.
Bukan seumur hidup tapi dihukum 12 tahun.
Ini yang meringankan dari.
Kita hargai tafsir penuntut umum.
Nanti kita lihat tafsir jaksa, tafsir hakim seperti apa.
Apakah kembali pada doktrin?
Apakah mengikuti pada perkembangan yang terkait dengan penuntutan pola pemikir penuntut umum.
Walau alam.
Sebuah keputusan nantinya akan ada di tangan hakim begitu ya.
Karena kalau kita mengikuti jalannya persidangan juga.
Masih ingat betul bagaimana kemudian di saat pembacaan dakwaan ini juga sempat disampaikan ya.
Bahwa ternyata tembakan yang pertama juga masih dalam kondisi hidup begitu.
Hingga akhirnya kemudian dieksekusi lagi oleh FS.
Tapi hal itu pun nantinya masih akan terus ditelaah ya berarti ya Prof ya.
Untuk menjadi pertimbangan-pertimbangan dari hakim begitu.
Prof, kita akan bicara terkait dengan bagaimana tuntutan yang diberikan kepada Putri Candrawati.
Kita tahu ada 8 tahun penjara.
Dan ini juga sama dengan dua terdakwa lainnya.
Apakah itu kemudian artinya karena tiga orang ini bukan merupakan eksekutor,
Oleh karena itu diberikan tuntutan 8 tahun.
Dan apakah Anda menilai ini bisa dikategorikan sebagai satu hukuman yang atau masa tuntutan yang berat, ringan, ataupun sedang, Prof?
Masalah berat atau ringan dalam suatu tuntutan.
Kita melihat bahwa teorinya kemarin adalah master of mind.
Adanya kehendak yang sama.
Dalam kendak sama itu nggak mungkin kita berpikir objektif sama, Mbak.
Tapi harus melihat bagian bagaimana masing-masing individu.
Makanya dari objektif disubjektifkan.
Perannya seperti apa? Subjeknya seperti apa?
Gitu loh. Makanya kalau melihat perannya sama.
Kan itu Bapak.
Perannya sama, mungkin bisa tuntutannya sama.
Sekarang pertanyaannya mungkin perannya sama, tapi subjeknya berbeda.
Contoh misalkan, perannya sama tapi subjeknya berbeda antara R dan K.
R itu sebagai penegak hukum, polisi.
Yang harus mampu mencegah.
Nah, ini harusnya berbeda.
Yang sebagai sopir.
Ini yang berikan.
Kemudian juga Bu P, kenapa sama?
Bisa juga harusnya lebih tinggi.
Karena Bu P inilah yang menjadi penyebab terjadinya pembunuhan berencana.
Dan memberikan keterangan berbelit belit juga ya.
Dan tidak mengakui.
Tapi pertanyaannya, subjeknya adalah perempuan.
Nah, perkembangan hukum itu ada aspek gender, Pak.
Makanya dalam perkembangan hukum sekarang itu istilahnya kalau perempuan itu bukan terdakwa, tapi perempuan berhadapan dengan hukum.
Di situlah mungkin saya melihatnya pertimbangan.
Oh, akhirnya disamakan.
Padahal harus melihat dari objek apa namanya peran dan subjek orangnya.
Itulah yang harus membedakan beberapa perbedaan di antaranya dalam turut serta.
Itu yang beberapa jurisprudensi melihatnya seperti itu.
Ini kelihatannya ambil rata.
Ambil rata ya.
Tapi memang kalau melihat bagaimana kemudian perannya, Prof menilai bahwa adanya tuntutan 8 tahun untuk Putri Candrawati.
Ini juga berarti ada faktor tadi ya, perempuan berhadapan dengan hukum.
Prof, ini yang juga diangkat ya Prof ya oleh pihak pengacara dari PC adalah bagaimana kemudian ada dugaan pelecehan seksual yang dilakukan oleh korban.
Nah, tapi memang kita harus sama-sama tegaskan lagi, mungkin Prof bisa memberikan lagi kembali titik.
Mengingatkan kita di sini bahwa yang disidangkan itu adalah pasal terkait dengan pembunuhan berencana.
Apakah kemudian ini menjadi relevan ketika pihak pengacara dari Putri Candrawathi kemudian menyuarakan mengapa kemudian faktor-faktor yang menjadi motif terjadinya atau latar belakang terjadinya pembunuhan ini tidak seperti menjadi hal-hal yang meringankan dari tuntutan yang diberikan kepada PC, Prof?
Ya, kita melihat dari pendapat penuntut umum memang berpikir dari objektif yang subjektif.
Objektif hukumnya baru subjektif perkaranya, gitu Mbak.
Makanya kita tidak boleh heran kalau berpikirnya adalah untuk kepentingan kliennya.
Tapi penuntut umum berpikir dari subjektif mewakili negaranya, subjektif mewakili korban.
Juga subjektif mewakili masyarakat karena ada pembunuhan.
Makanya di sini hukumnya objektif.
Ketika ada suatu hukum objektif ya di situlah yang diambil di dalam suatu tuntutan yang dilakukan.
Dan ini sah-sah saja.
Karena dalam suatu perdebatan, apalagi terkait motif, ya memang permasalahan gini Mbak Mai.
Kasus ini sejak awal itu di tingkat penyidikan tidak jelaskan tentang motifnya apa.
Ini yang membuat PR bagi sidang hari ini kemarin itu seperti itu.
Harusnya di dalam suatu BAP dulu ketika di Magelangan itu harus penyebabnya, motifnya harus ada.
Karena motifnya tidak ada, maka penuntut umum mencoba menggali, hakim menggali suatu perbuatan itu pasti ada sebabnya.
Pelecehan tidak ada buktinya.
Kekerasan verbal, non verbal nggak ketemu.
Kemudian perkosaan, visumnya nggak ada.
Lecetnya nggak ada.
Paling minim berdasarkan bukti sekunder lah.
Kami istilahkan sekunder, Mbak Mei.
Bukan primer, kalau primer itu yang lihat sendiri.
Bukti sekunder, contoh dari keterangan beberapa ahli.
Kemudian keterangan dari saksi K kalau nggak salah yang mengatakan di dalam rumah ada duri.
Ada suatu masalah yang perlu diselesaikan.
Nah, bukti-bukti itulah.
Yang mungkin menjadikan, oh ini ada suatu tanda petik bahasanya perselingkuhan.
Ini bukti yang minimal.
Motif yang sangat minimalis adanya suatu kasus yang memang sulit dibuktikan.
Tapi paling tidak bukti bukti formal itu sudah penuntut umum menggambarkan.
Oh, motifnya adalah ada suatu permasalahan seperti ini.
Itu yang digambar.
Sehingga gambaran ini nanti menjadi utuh.
Adanya suatu pembunuhan berencana adalah adanya suatu motif.
Motif memang bukan bagian perencanaan.
Dalam pembuktian itu nggak penting.
Tapi sebagai suatu yang utuh, suatu peristiwa pasti didahului adanya motif.
Motif itu menimbulkan suatu kehendak.
Nah, pertanyaan lagi, apakah hanya karena apa namanya perselingkuhan sampai terjadi pembunuhan?
Nah, itu PR lagi, Mbak Megi.
Yang nanti akan kita lihat bagaimana kemudian hal-hal tersebut bisa menjadi pertimbangan.
Majelis hakim ya ketika nanti menyampaikan putusan.
Sebelum kita menutup dialog hari ini.
Sesuai dengan headline ini.
Adilkah tuntutan JPU untuk para terdakwa pembunuhan Yosua?
Apakah sudah dinilai adil berdasarkan hukum yang berlaku di Indonesia?
Ya, masalah adil saya tidak bisa menjawab secara adil dan tidak adil.
Karena adil itu berdasarkan kepentingan siapa.
Kalau kepentingan penuntut umum, penuntut umum sudah menuntutkan berdasarkan keadilan dan kebenaran.
Keadilan dan kebenaran.
Kalau sebagai korban berarti belum adil.
Nah, Fadil itu.
Penuntut umum apalagi.
Nah, di sinilah nanti hakim akan melihat secara objektif mungkin.
Adil itu memang relatif sekali.
Koridornya adalah hukum.
Koridornya ada aturan yang ditentukan dalam undang-undang.
Sehingga dalam hal seperti ini.
Keadilan itu tidak bisa dijawab 1 tambah 1 2.
Tergantung pada perspektifnya.
Siapa yang akan memberikan? Lah.
Kita tunggu aja Pak Hakim nanti akan memberikan seperti apa.
Itu yang juga akan kita tunggu bersama nanti akan disampaikan ya.
Oleh Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Terima kasih banyak kami ucapkan kepada Guru Besar Hukum Pidana Unsoed,
Prof. Hipnu Nugroho sudah bergabung bersama kami siang hari ini.
Sehat selalu, Prof.
terima kasih bapak
Terima kasih, Bapak.